Ya udah, nggak dirayain nggak apa-apa.
Yang penting emak dapat hadiah.
Dari anak, menantu, sama cucu.
Iya, kalau kamu mau ikut ngasih hadiah juga gak apa-apa.
Emak mau hadiahnya apa?
Jangan yang susah-susah, jangan yang mahal-mahal.
Enggak. Kalau kamu mau ngasih hadiah, emak cuma mau minta borondong.
Nyampe juga kita, Pur.
Di Bandung kita, Jack.
Iya, ini gue ngeluarin HP mau ngapain?
Tis, gua udah nyampe Bandung.
Udah di travel baru turun.
Langsung aja.
Nyambung pakai angkot yang kemarin saya udah kasih tahu.
Jangan salah turun.
Nanti nyambung pakai angkot sekali lagi.
Iya, gue tahu.
Kemarin kan lu udah ngirim pesen, tulisannya jelas.
Bukan bawel, Ojak.
Nah, gua kan udah sering ke Bandung.
Kita ketemu di kios buah ya.
Iya, ini gue udah mau ke sono.
Udah, timbang gue mau ngasih tau lo doang kalau gue udah nyampe Bandung.
Ngapa jadi panjang omongannya?
Mak boleh masuk?
Ojak sama Pur udah sampai Bandung.
Barusan nelepon udah sampai travel.
Sekarang lagi menuju kios Babab.
Itu yang bikin emak khawatir.
Kalau nggak dirayain.
Orang yang ulang tahunnya gak dirayain.
Masa nggak dirayain?
Ulang tahun kan cuma setahun sekali.
Ya iya atuh, Mak.
Masa ulang tahun setahun mau berkali kali?
Masih jauh ya?
Gimana gue tahu?
Tadi lu sombong bilang udah sering ke Bandung.
Tapi kan gue belum pernah.
Ke kios buahnya Tisna.
Nggak dirayain nggak apa-apa.
Yang penting emak dapat hadiah.
Dari anak, menantu, sama cucu.
Kalau kamu mau ikut ngasih hadiah juga gak apa-apa.
Emak mau hadiahnya apa?
Jangan yang susah-susah.
Kalau kamu mau ngasih hadiah.
Emak cuma mau minta borondong.
Ada berondong, Mang?
Juta lebih.
Itu baru hitungan sampai kemarin.
Belum termasuk sama hari ini.
Terus besok besok kalau Kang Pipit masih harus terus dirawat.
Saya yang lebih bingung.
Yang nanda tangan sebagai penanggung jawab kan saya.
Tapi kan ini bukan tanggung jawab kamu sendiri.
Tapi tanggung jawab kita semua.
Ini maksudnya soal biaya.
Ya.
Tanggung jawab kalian.
Keluarga Kang Pipit?
Mereka angkat tangan.
Keluarga Kang Pipit, anak anaknya.
Secara keuangan pas-pasan, cenderung kurang.
Yang inisiatif bawa Kang Pipit ke rumah sakit.
Terus dirawat, kita.
Uangnya udah ada.
Masih kurang ya, Jang?
Aku boleh bantu nggak?
Ya boleh aja tuh.
Tapi bisanya cuma sedikit.
Kalau sedikit mah.
Kurangnya bakal tetap banyak atuh.
Ya, gimana tuh?
Apa aku pinjam uang aja ke Sylvia?
Sylvia kan kalau minjemin uang.
Bukan ngebantu, tapi bisnis.

Gua udah deket tempat lu, tapi gua mesti balik lagi ke tempat travel.
Tadi kayaknya dompet gue jatuh di mobil travel.
Waduh, baru ketahuan sekarang.
Ya udah atuh, balik lagi ke sana dulu.
Halo, Bibu udah masak?
Baru mau masak, mau goreng ayam.
Bang Ojak sama Mas Pur udah sampai situ.
Dompet Ojak ketinggalan di mobil travel.
Ya bisa tuh.
Ya udah, Babab cuma mau kasih tahu itu aja.
Ya udah, Bibi lagi mau goreng ayam.

aduh aduh aduh
Kang Ujang lagi nggak ada.
Saya bukan jawab.
Tapi ngasih tahu.
Gak usah kamu kasih tahu.
Saya udah tahu.
Ujang lagi di rumah sakit.
Kang, ada dokter di ruangan.
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.